Berbagai kegiatan diadakan untuk memeriahkan peringatan Hari Buruh di Karawang, Jawa Barat.
Polisi memberikan layanan perpanjangan SIM gratis bagi buruh.
Sementara di Tangerang, Banten, buruh mendapatkan layanan ganti oli secara gratis.
Memperingati Hari Buruh yang jatuh pada hari ini, Polres Karawang memberikan layanan perpanjangan SIM A dan C.
Untuk buruh yang merayakan Hari Buruh.
Untuk buruh yang hari ini berulang tahun dan membawa kartu tanda karyawan,
Mereka akan mendapatkan SIM gratis serta kupon door prize yang akan diundi pada akhir acara nanti.
Selain itu, Polres Karawang juga memberikan perpanjangan SIM gratis untuk warga yang berulang tahun tanggal 1 Mei.
Buruh yang mengenakan seragam dan membawa kartu ID card karyawan.
Sekitar 500-an buruh sekota Tangerang berkumpul di lapangan Ahmad Yani.
Tangerang, Banten.
Selain panggung hiburan, aksi May Day di kota ini juga diwarnai berbagai kegiatan dan atraksi.
Salah satu yang menarik perhatian buruh adalah adanya fasilitas ganti oli gratis yang diselenggarakan di acara ini.
Pihak penyelenggara bekerja sama dengan kepolisian menyiapkan oli lengkap dengan teknisinya.
Targetnya hingga sore nanti, pihak penyelenggara mampu mengganti oli sekitar 1.000 motor.